Mas Ganjar, kita akan bicara masalah yang
Pikir dan buah.
Di Jawa Tengah dan.
Posisi Anda di kasus.
Kalau nggak salah saya baca.
Di sebuah situs.
Anda mengatakan bahwa ya ini.
Akan terus dimainkan, akan menjadi wajar.
Kalau ini terus dimainkan oleh.
Politik ketika kontestasi berlangsung.
Ganjar terkait dengan masih yakin bahwa.
Nggak akan tersandung dan lain sebagainya.
Kalau bersih jangan.
CNN pernah menampilkan rekamannya dan.
Saya punya semuanya. Ya.
Bagaimana orang yang menuduh saya itu.
Nazaruddin maksudnya? Saya kira Anda mengerti kan?
Dan bagaimana ketika
Dihadapkan orang yang dulu dituduh satu-satu.
Dia mengatakan lupa sampai.
Hakimnya marah. Saya kira solusi.
Jurnalis tahu. Dan ketika menuduh.
Saya, dia salah tempat.
Bahkan di tempat orang yang sudah meninggal sebelumnya.
Ketika itu. Ya. Bahkan orang
Yang katanya membagi uang pada saat.
Saya dikonfrontasi, dia mengatakan tidak.
Membagi. Dan kemudian saya.
Mendapatkan bocoran BAP-nya dan di.
Dalam BAP itu dari sekian orang.
Yang dibagi hanya Ganjar yang menolak.
Kepada saya berikan kepada orang lain.
Saya siap untuk bertanggung jawab itu.
Apakah ini kemudian
Mengganggu perjalanan Anda.
Setidaknya hampir semua survei mengatakan.
Punya atensi terhadap itu.
Tapi prosentasenya kecil.
Karena setidaknya selama
Lima tahun kelakuan korupsi saya tidak.
Saya tunjukkan, tidak terlihat.
Dan itu artinya saya menunjukkan.
Benar. Kecuali saya.
Ngambil orang untuk duduk di jabatan, saya peras.
Dan orangnya teriak-teriak, silakan. Saya mundur aja.
Kecuali proyek-proyek.
Kecuali ya.
Tidak serius memberantas korupsi.
Di Jawa Tengah. Apa penjelasan Mas Ganjar?
Sekali lagi kita akan dengar Mas Ganjar bilang.
Saya sudah menjelaskan itu berkali-kali soal.
KTP. Posisi Mas Ganjar itu di mana sebenarnya?
Dan Anda ketua komisi.
Saya kira penjelasan yang
Paling jelas adalah tuduhan itu.
Fitnah besar. Dan terbukti.
Dari persidangan hari ini.
Dan akhirnya kebohongan-kebohongan mulai terungkap.
Sehingga desain itu muncul.
Dan yang menarik, sejak dari awal.
Nama Ganjar tidak terlalu rame.
Begitu makin rame kan makin ke sini.
Ada sekian nama kan tidak terlalu.
Rame, tidak terlalu diperbincangkan kan.
Yang justru menjadi pertanyaan saya.
Ini kenapa saya jadi
Dan banyak orang yang menduga begini, PDI Perjuangan.
Agak lama menentukan calon.
Padahal siapa lagi sih calonnya?
PDI Perjuangan di Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Secara logis orang.
Memutuskan, tapi kemudian agak lama.
Orang kemudian menduga.
PDI Perjuangan ragu-ragu karena.
Nama Ganjar terkait dengan iktp.
Spekulasi selalu bisa muncul.
Argumentasi selalu bisa dibangun.
Kira-kira seperti dukun.
Apa namanya, bisa saja dilakukan.
Pikiran-pikiran, oh itu karena tersangkut.
Tidak apa-apa. Saya hanya sampaikan saja.
Semuanya secara terang benderang.
Dan saya ketika ditanya siapa pun tidak pernah mundur.
Saya jawab satu persatu.
Saya jawab satu persatu.
Pasti argumentasinya macam-macam.
Pasti argumentasinya macam-macam.
Nggak mau dihubungi lah alasannya itu.
Nggak mau diwawancara alasannya itu.
Kapan saya pernah menghindar?
3 tahun berturut-turut.
Jawa Tengah mendapatkan.
Penghargaan dari KPK soal.
Dan itu kita lakukan.
Angka 520 itu nggak benar, Mas, ya?
Satu saksi bisa jadi saksi?
Saya kasih veto kok kemarin.
Mau bilang enggak?
Argumentasi apa yang Anda mau bangun?
Justru yang saya ingin sampaikan.
Kok tega ya dia begitu.
Sampai hakimnya marah-marah.
CNN menampilkan penuh.
Apakah Anda tidak berpikir ada keluarga?
Kenapa kalian tega?
Siapa yang tahu hati kecilnya Mas Vito kemudian ketika dia harus memfitnah?
Apa itu yang ada?
Semua bisa menjadi spekulasi.
Tentu saya tidak akan berspekulasi soal itu.
Kita tampilkan saja apa yang ada. Ya.
Hal ini hanya bisa dijawab waktu dan tidak satu orang pun yang kemudian punya kuasa selain KPK.
Tentu saja untuk menentukan iya atau tidaknya.
Mas Ganjar sedikit saja deh.
5 tahun sudah berjalan.
5 tahun lagi mau ngapain?
Apa yang kemudian jadi prioritas?
Apa sih yang dimaui rakyat?
Sejahtera, pemerintahnya bersih.
Sejahtera itu kan kalimat yang sangat kualitatif.
Yang kuantitatifnya apa?
Apakah saya ngurus semua persoalan saya gampang?
Apakah saya mudah mengakses?
Apakah pemerintahnya itu masih korupsi?
Ketika permintaan rakyat seperti itu.
Maka mereka akan mengatakan.
Tugas saya adalah mengawal track itu.
Ada satu spanduk di Cilacap.
Yang hanya pakai kain jelek, ditulis pakai cat.
Terima kasih Pak Ganjar.
Setelah sekian puluh tahun jalan ini baik.
Hanya satu.
Itu bukan tim sukses?
Tentu masih sangat jauh.
Dan wartawan bisa berspekulasi dengan pertanyaan yang agak sinikal seperti itu.
Karena memang sulit menjelaskan.
Biasanya menjelaskan hal positif itu akan sulit dipercaya daripada yang negatif.
Negatif pasti akan sangat dipercepat.
Jadi spanduk tulis terima kasih.
Dan boleh Anda tidak percaya.
Intinya adalah Anda mengatakan bahwa di situ orang puas gitu.
Setidaknya tidak ada yang seperti itu.
Kemudian itu muncul.
Dan setelah itu spanduknya hilang.
Katanya dicopot oleh pemerintah.
Dan pemerintahnya ngomong.
Saya malu mas, masa hanya ditulis pakai cat.
Anda harus melihat kejujuran rakyat.
Itulah cara mereka menyampaikan terima kasih dalam kondisi yang terbatas.
Oh ya, sebelum saya lupa.
Ada masalah apa sih dengan Panwas?
Kenapa itu kemudian menjadi ramai sekali?
Di beberapa tempat Anda mendapatkan perlakuan yang sama.
Enggak sih, biasa saja.
Dia mengantarkan saya.
Dan pagi harinya dipanggil Panwas.
Istri saya cuti di luar tanggungan negara.
Saya tidak mengerti.
Apakah pilgub ini akan memutuskan silaturahmi suami dengan istri?
Kayaknya ada yang lupa deh dari substansi pilkada ini.
Ketika saya di Jepara tiga kali persoalan.
Saya tidur di rumah orang.
Saya makan di meja makan.
Orang itu PNS?
Saya tidur di rumah penduduk.
Saya di meja makan.
Di dalam rumah.
Panwasnya masuk sampai ke ruang makan.
Apakah iya sih ngawasi sampai segitu?
Jangan-jangan saya mandi pun nanti didatangi.
Tapi orang itu bukan PNS?
Bukan, dia panwas.
Bukan orang yang ditempati rumahnya.
Apakah aparat negara?
Bukan, bukan, bukan.
Bukan. Bukan.
PNS dia.
Terus ditanya nggak kenapa dia datang?
Oh itu teman saya Pak, itu Panwas nggak apa-apa kok.
Lalu dia muter-muter.
Setelah itu kamera datang lagi, video.
Jangan, jangan, jangan.
Nggak usah.
Kenapa harus seperti itu?
Padahal dia ikut saya aja saya mau.
Kali kedua ketika para PNS mau foto sama saya.
Kalau nggak salah yang nggak boleh yang di-upload ya.
Terus saya bingung.
Mereka bingung, kita bingung, semuanya rame.
Anda berani nggak?
Kemudian akhirnya dia foto.
Dan akhirnya dipanggil Panwas.
Yang terakhir kemarin.
Kalau ketemu orang salam-salam biasanya.
Ini saja salaman nggak mau.
Dan di tempat itu tiga kali gitu.
Maka saya sampaikan kepada mereka.
Pak, saya dari Panwas.
Bahkan saya bilang gini di pasar kemarin.
Mas, kalau saya nggak boleh masuk di pasar ini.
Anda peringatkan ya.
Tapi Anda jangan diam aja.
Anda menganggap bahwa kerja Panwas berlebihan terhadap Anda?
Menurut Anda apa iya sih?
Mengawasinya begitu, Mas.
Sampai diajak salaman nggak mau.
Karena takut netralitas.
Fine, kalau memang itu.
Saya akan forget it aja.
Saya anggap dia tidak ada.
Tapi sekali-kali boleh dong.
Kalau saya rapat tertutup.
Saya telepon Kemenpan.
Saya telepon KPU.
Saya telepon Bawaslu.
Telepon Kementerian Dalam Negeri.
Dalam hal suami garis miring istri.
Suaminya atau istrinya sedang mencalonkan.
Apakah tidak ada special treatment?
Saya kepala daerah.
Istri saya di rumah tidak mendukung.
Dan kemudian rakyat bertanya.
Ini keluarga nggak harmonis amat sih.
Maka pilkada dengan secara prosedurnya ini.
Menurut saya menjadi tidak substansi lagi.
Waktu Anda maju nggak seperti itu?
Asoi. Berarti Panwas sekarang yang punya masalah?
Enggak, sebenarnya sih.
Karena setelah itu diklarifikasi.
Maaf Pak Ganjar.
Ketuanya bilang gitu.
Kami mungkin tidak ada maksud yang lain.
Oke, tapi kan tidak harus seperti itu.
Karena di tempat lain saya salaman oke.
Saya agak nggak enak aja.
Pak Ganjar, terima kasih atas waktunya.
Atas upayanya untuk maju kembali.
Dan yang terbaik mudah-mudahan yang terpilih dan menang.
Terima kasih, Mas.
Dan sampai di sini AFD Now.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Kita akan jumpa minggu depan.
Dengan narasumber dan topik yang berbeda.